CNN Indonesia Breaking News. Terima kasih Anda kembali. Kita coba lihat bagaimana gelar perkara kasus penistaan agama yang
Indonesia. Jadi gelar perkara sudah dilakukan sekarang, apa tanggapan Ahok? Ya, selamat pagi Daniar, bahwa memang tadi ketika pada saat sampai di Rumah Lembang, Ahok menyatakan bahwa Ahok tidak akan menghadiri gelar perkara yang berlangsung pada hari ini di Mabes Polri. Ada sejumlah alasan kenapa Ahok menyatakan bahwa tidak akan menghadiri dari gelar perkara tersebut. Yang pertama bahwa sudah diwakilkan oleh kuasa hukum, di mana nanti dalam kuasa hukum tersebut akan menghadirkan 6 saksi ahli, 2 di antaranya merupakan ahli bahasa, 2 ahli pidana dan 2 ahli agama. Sementara juga kuasa hukum juga akan menghadirkan 3 saksi lainnya, yakni merupakan pihak-pihak yang secara langsung mendengarkan pernyataan Ahok di Kepulauan Seribu pada beberapa waktu yang lalu. Alasan lain kenapa memang Ahok tidak menghadiri gelar perkara bahwa memang fokusnya bahwa ditegaskan bahwa Tito Karnavian Kapolri menyatakan bahwa tidak harus atau tidak wajib bagi terlapor untuk hadir dalam gelar perkara yang berlangsung pada hari ini. Hal tersebutlah yang menyatakan bahwa Ahok tidak akan menghadiri. Hal itu selain itu juga memang dalam gelar perkara tersebut walaupun memang tidak wajib hukumnya bagi terlapor untuk hadir dalam gelar perkara, menurut Ahok bahwa ketika nanti sudah dihasilkan, sudah diwakilkan oleh pihak-pihak dari tim kuasa hukum, di dalam ruang tersebut menurut Ahok tidak kesempatan untuk berdebat atau memperdebatkan, hanya bentuknya adalah pemaparan dari sejumlah saksi ahli dan juga saksi-saksi yang dihadirkan oleh polisi maupun dari pihak pelapor. Hal itu yang menyebabkan Ahok kenapa tidak hadir dalam gelar perkara pada hari ini. Sementara itu pada hari ini Ahok akhirnya seperti pada hari-hari sebelumnya, pada dimulai kemarin memang Ahok dari pukul 8 hingga pukul 10 nanti akan atau pada pun seperti pada pagi ini mendengarkan keluhan dari warga Jakarta mengenai problematika Jakarta.
Dan nanti bentuknya memang sejauh ini memang Daniar bahwa kita bersama bahwa Ahok saat ini sedang cuti dan dari cuti tersebut Ahok tidak akan bisa memutuskan sesuatu.
Tetapi dari apa yang dilaporkan dari warga tersebut.
Warga Jakarta nanti akan dilaporkan dalam aplikasi Clue dan mengharapkan bahwa nanti akan ada tindakan langsung dari PLT ataupun PNS dari Pemprov DKI Jakarta.
Dan nanti memang sejauh ini belum bisa dipastikan, Daniar, apakah usai dari rumah Lembang ini Ahok akan berkampanye ataupun nanti akan bertemu dengan masyarakat lainnya di beberapa daerah ataupun tepatnya di beberapa wilayah kawasan di Jakarta.
Tapi dipastikan Daniar bahwa Ahok tidak akan menghadiri gelar perkara.
Di Mabes Polri hari ini.
Baik, Nesya Megawati melaporkan langsung dari Rumah Lembang, tempat di mana Basuki Cahayapurnama sedang melakukan agenda kampanye.
Tadi kami garis bawahi bahwa memang betul Ahok tidak menghadiri gelar perkara, namun di sisi lain di gedung Bareskrim Mabes Polri saat ini sedang berlangsung, ada belasan saksi yang saat ini sedang ditanyakan dan tentu kita tidak mengetahui kapan gelar perkara ini akan selesai. Namun dari pernyataan dilakukan oleh pihak kepolisian bahwa paling lambat hari Kamis akan dilakukan ataupun diberi.
Kesimpulan terkait dengan gelar perkara kasus dugaan penistaan agama.
Kami akhiri kembali Breaking News CNN Indonesia.
Kali ini selamat menyaksikan program kami.
Saya Daniel Akhri, sampai jumpa.